Kita ke informasi lain, setelah sempat melonjak tinggi, harga telur di Surabaya kini menurun drastis.
Sementara pasca Lebaran beberapa waktu yang lalu, harga telur mencapai Rp28.000 per kilogram.
Kini menjadi Rp17.500 per kilogram.
Nilai ini adalah yang termurah setelah setahun terakhir harga telur selalu di atas Rp20.000.
Terpantau pada Rabu pagi di beberapa pasar tradisional besar di Surabaya misalnya.
Harga telur di tingkat agen atau grosir Rp17.500 per kilogram.
Adapun di tingkat pengecer sekitar pasar, harga telur Rp18.500 per kilogram.
Harga telur menurun sejak sekitar 3 hari terakhir.
Para agen dan pedagang menyatakan tingkat permintaan telur jauh menurun dibanding stok yang melimpah.
Ternak itu memang semua pada curhat semua ya. Dia sudah banyak yang.
Kalau yang ternak kecil mesti gulung tikar.
Dari makannya, dari ongkos.
Kosnya itu untuk karyawan apa sudah tidak menjanjikan.
Terlalu murah sekali, ternak kasihan lah kalau kita lihat ya.
Ada yang seperti itu, mereka malah bilang.
Pak, tolong Pak diambil. Stok saya aja sekarang ini sudah ada 24 ton, tidak terjual.
Nah, umur telur itu kan ada batas-batas umurnya ya.
Jangan sampai lebih dari 1 minggu atau 2 minggu itu sudah kurang bagus.
Adapun di tingkat pengecer yang jauh dari agen,
Seperti di perumahan.
Banyak pembeli yang mengaku masih ditemukan harga di atas Rp20.000 per kilogram.
Lebih murah, kalau di rumah itu 1 kilo sampai 22, 23.
1 kilo Pak di rumah.
Lebih baik di agen, enak, lebih murah kalau menurut saya.
Sebaran telur dengan harga yang menurun tiba-tiba belum merata di semua wilayah.
Selain itu, pengecer tetap menjual dengan harga lama.
Harga telur yang menurun memang disambut positif oleh pembeli.
Selain itu, agen dan pedagang.
Masih bisa menjual di atas harga yang ditetapkan pemasok.
Sementara itu, harga yang murah dengan biaya ternak yang tinggi.
Beresiko terhadap kelangsungan usaha peternak ayam petelur.